Anda kembali di CNN Indonesia Connected, proses kremasi jenazah selebgram Laura Anna telah berlangsung pada Kamis sore.
Sementara pihak keluarga mengatakan tidak akan menghentikan proses hukum kasus kecelakaan dengan terdakwa mantan kekasih Laura, Gaga Muhammad.
Usai kebaktian disaksikan dan didampingi oleh kerabat serta keluarga.
Jenazah Laura Anna dikremasi pada Kamis sore. Sebelum meninggal, Laura Anna tengah menggugat kecelakaan yang dialaminya pada 2019 silam.
Akibat kecelakaan tersebut, Laura Anna mengalami kondisi kelumpuhan.
Sidang kasus kecelakaan lalu lintas dengan terdakwa Gaga Muhammad yang merupakan mantan kekasih Laura telah digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Pihak keluarga juga menyatakan akan tetap melanjutkan proses hukum kasus tersebut.